Selamat sore teman-teman. Hari
Selebgram John LBF atau Henry Kurnia Adi Sutikno digugat oleh seorang pengusaha.
Karena diduga melakukan penipuan dengan kerugian mencapai 1,8 miliar rupiah.
Kuasa hukum penggugat Arief Edison pada Sabtu sore mengatakan kasus ini bermula sejak tahun 2020.
Di mana kliennya melakukan perjanjian dengan John LBF yang mengaku bisa menangani kasus hukum.
Melalui perusahaannya PT Lima Sekawan atau High Five.
Namun setelah upah jasa diserahkan, tergugat tidak menjalankan pekerjaan yang diharapkan kliennya.
Hal tersebut terbukti dari laporan keuangan, audit, dan pajak yang dilakukan.

Lawyer dan mereka bukan pengacara atau advokat gitu. Mereka terima pembayaran dari kita 800 juta dan juga itu tidak ada di KBLI mereka. Jadi wajar aja kalau kerjaan nggak beres ya.
Sementara itu melalui pengacaranya John LBF, dirinya mengklarifikasi bahwa kliennya bukan seorang penipu.
Melainkan penyedia jasa yang profesional dan mengalihkan jasa kepada pihak ketiga.
Kuasa hukum John juga menjelaskan bahwa kliennya telah melakukan serah terima yang sah.
Berdasarkan perjanjian lisensi merek HiFi.
Di mana isinya dari, kalau saya baca dari semua poin, ya,
Ada 1 sampai 6 ini adalah tidak bersesuaian dengan fakta.
Atau bisa dikatakan press release, dan dia berbicara di media itu tidak sesuai dengan faktanya.
Sebelumnya selebgram John LBF telah digugat ke Pengadilan Jakarta Selatan pada 28 Januari 2020.
Gunawan Sugro, Jakarta.
Hari ini ada agenda.